Senin siang, Alfian Tanjung yang telah divonis 2 tahun dalam kasus ujaran kebencian terhadap Presiden RI
Akhirnya dijebloskan ke Lapas Kelas 1 Surabaya di Kecamatan Porong, Sidoarjo, Jawa Timur.
Setelah kasasinya ditolak Mahkamah Agung.
Eksekusi dijaga aparat kepolisian dan dihadiri jaksa eksekutor dari Kejaksaan Negeri Tanjung Perak, Surabaya.
Mahkamah Agung menolak kasasi Alfian Tanjung dalam kasus ujaran kebencian terhadap Presiden Joko Widodo.
Dan Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Alfian dilaporkan seorang warga Surabaya bernama Sujatmiko.
Karena menyebut Presiden Jokowi sebagai antek para komunis Partai Komunis Indonesia.
Saat berceramah di sebuah masjid di Surabaya pada Februari 2017.
Sebelum di tingkat kasasi, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya telah memutusnya bersalah dengan vonis 2 tahun penjara.
Alfian kemudian mengajukan banding ke Pengadilan Tinggi Surabaya.
Namun Majelis Hakim Pengadilan Tinggi tetap menjatuhkan vonis 2 tahun penjara.
Setelah kasasinya ditolak, Alfian berencana mengajukan peninjauan kembali.
Ya tentu kami dari pengacara saya.

TK, ya. Insya Allah TK.
Dan akan dipersiapkan setelah Lebaran ini.
Terhadap putusan Pengadilan Negeri ini.
Terdakwa mengajukan upaya banding ke Pengadilan Tinggi Jatim.
Dan Pengadilan Tinggi Jatim telah menjatuhkan putusan.
Yaitu menguatkan putusan Pengadilan Negeri Surabaya.
Selanjutnya atas putusan.
Pengadilan Tinggi Jatim, terdakwa Alfian Tanjung.
Mengajukan upaya hukum kasasi.
Dan pagi hari ini kami akan melaksanakan eksekusi.
Dengan memasukkan terdakwa ke Lapas Porong.